Sulik Kayatun, warga Desa Sawir, Kecamatan Tambakboyo, Kabupaten Tuban.
Memproduksi bubuk kopi khas pesisir utara. Berbeda dengan kopi pada umumnya, kopi robusta yang diberi
Merek Mbah Dok ini masih diolah secara tradisional. Uniknya lagi, biji kopi disangrai menggunakan
Pasir pantai di atas tungku kayu bakar. Teknik warisan turun temurun ini diyakini dapat membuat
Kopi matang sempurna dan memberikan cita rasa khas. Proses sangrai hanya membutuhkan waktu.
Sekitar 20 menit, lalu biji kopi ditiriskan hingga dingin. Setelah melewati penyortiran, biji kopi.
Kemudian dimasukkan ke mesin penggilingan. Namun, untuk menjaga ciri khas kopi pesisir,
Bubuk kopi digiling agak kasar. Usaha kopi.
Rumahan ini sudah digeluti keluarga Sulik Kayatun sejak tahun 1999. Dari awalnya dijual
Di pasar-pasar tradisional, kini kopi warisan keluarga ini telah dikemas lebih modern sehingga.
Mampu masuk pasar swalayan dan pusat oleh-oleh. Harga yang dipatok beragam sesuai ukuran. Tak.
Hanya digemari warga lokal, kopi ini juga banyak diburu pecinta kopi nasional luar daerah. Kami.
Gorengnya itu masih pakai alat manual, pakai kayu bakar, dan juga kita goreng pakai pasir. Penggunaan pasir itu?
Biar apa, Bu? Kalau penggunaan pasir itu biar nanti matangnya itu bisa merata dan warnanya matangnya.
Sementara di Cirebon,
Dengan kuliner khas Cirebon, yakni tape bakung.
Kopi susu tape bakung ini menawarkan rasa manis yang khas.
Sehingga memberi sensasi tersendiri terutama bagi penikmat kopi.
Proses pembuatannya hampir sama dengan penyajian kopi lainnya.
Di mana biji kopi yang sudah dihaluskan kemudian dicampur dengan air panas.
Dan kemudian diperas.
Cairan kopi ini kemudian dicampur dengan kental manis dan diberikan es batu.
Namun yang membedakan sajian kopi ini.
Sajian kopi susu tersebut ditambahkan tape bakung khas daerah Cirebon. Menariknya itu kan kopi ya, cuman campur susu gitu ya. Pakai tape bakung juga, tape bakungnya kan khas dari Jamblang juga, khas Cirebon. Nah, tapenya itu enak, gak asem tapi manis gitu.
Temanya tentang kecirebonan, jadi saya berkolaborasi khususnya di minuman.
Kita meracik kopi susu yang ada campuran khas Cirebon, yaitu kita pakainya tape bakung.
Cukup merogoh kocek Rp25.000, Anda bisa merasakan sensasi kopi susu tape bakung.
Di tengah areal pesawahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.